Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK resmi menahan mantan Direktur Utama PT Transjakarta Muhammad Kuncoro Wibowo selama 20 hari ke depan.
Mantan Dirut PT Transjakarta Muhammad Kuncoro Wibowo yang saat ini menjabat Direktur Utama PT Bhayangkara Reksa.
Ditahan karena ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi beras bantuan sosial tahun 2020.
Kuncoro diduga melakukan korupsi bansos bersama lima rekannya yang sudah lebih dahulu ditahan KPK.
PLT Deputi Penindakan dan Eksekusi KPK Asep Guntur Rahayu mengatakan,
Akibat tindakan ini, korupsi negara dirugikan 127,5 miliar rupiah.
Kuncoro ditahan di Rutan KPK mulai 18 September 2023 hingga 7 Oktober 2023 untuk menjalani proses penyidikan.
Penahanan Kuncoro ini menjadikan dirinya tersangka ke-6 yang ditahan oleh KPK dalam kasus dugaan korupsi.
Penyaluran beras bansos.
Akibat perbuatan para tersangka mengakibatkan kerugian keuangan negara sejumlah sekitar 127,5 miliar.
Penelusuran sejumlah uang yang diterima dan nikmati saudara MKW, saudara BS, dan saudara AC.
Masih terus didalami penyidik sampai dengan saat ini.